Kantor cabang BPJS Kesehatan Kota Cimahi, Jawa Barat akan mempersempit ruang gerak pelaku yang menawarkan pembuatan BPJS Kesehatan kepada masyarakat.
Hal itu dilakukan setelah ditemukan adanya kartu BPJS Kesehatan palsu di 4 desa di Kecamatan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Untuk membuat kartu BPJS, masyarakat tidak dikenakan biaya.
Biaya hanya berupa iuran yang harus dibayarkan setiap bulan.
Masyarakat bisa mendaftar secara online ataupun datang langsung ke kantor BPJS maupun di bank. Yang pertama, di dalam pendaftaran BPJS itu memang satu, jangan ada pihak-pihak tertentu yang menawarkan jasa itu kita ikuti.
Tidak ada pihak ketiga di dalam aturan yang kami keluarkan, peraturan BPJS itu, bahwa orang yang mendaftar harus orangnya sendiri, ya, datang ke kantor kami atau datang ke bank-bank mitra kami, ya, atau bisa juga melakukan pendaftaran secara online.
Jadi tidak ada pihak ketiga yang ikut campur tangan di sini.
Untuk mencegah kasus serupa, pihaknya akan melakukan sosialisasi kepada sejumlah aparat desa.
Persyaratan yang harus dipenuhi masyarakat saat akan membuat kartu BPJS yakni menyiapkan foto, kartu keluarga, dan KTP.
Jika sudah membayar iuran, maka kemudian dalam 14 hari akan menerima laporan.
Jika kartu BPJS yang dibuat bisa digunakan.
Untuk memastikan bahwa kartu BPJS Kesehatan yang Anda miliki benar-benar asli, Anda harus melihatnya secara pasti.
Di mana kartu BPJS Kesehatan yang asli tertera tulisan EID, kemudian barcode tersusun rapi.
Dan yang paling penting adalah pastikan bahwa nomor ID.
Anda benar-benar teregistrasi.
Ini bisa Anda lakukan dengan cara mengeceknya di website BPJS Kesehatan.
Bisa juga mendownload aplikasi di Play Store Android Anda.
Dan datang langsung ke kantor BPJS yang terdekat dari kota Anda.
Sehingga kartu BPJS Anda benar-benar asli dan dapat digunakan.
Zai Ul Haq, Bandung.